Kawasan ekonomi khusus Kuta Mandalika di Kabupaten Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Semakin dikenal dunia lewat sirkuit MotoGP.
Namun berkembangnya kawasan Mandalika tak membuat penduduk asli Pulau Lombok, yaitu suku Sasak,
Melupakan adat dan budaya mereka.
Untuk melestarikannya, digelarlah Festival Bau Nyale.
Mandalika Fashion Carnival ini merupakan rangkaian acara dari Festival Bau Nyale.
Yang merupakan akar budaya suku Sasak.
Seluruh warga dari penjuru Pulau Lombok datang dan ikut memeriahkan acara yang menjadi festival tahunan ini.
Parade ini menampilkan berbagai kesenian Sasak.
Seperti musik tradisional gendang belek, seni bela diri peresean,
Hingga peragaan busana ala Putri Mandalika.
Putri Mandalika adalah tokoh dalam cerita rakyat Sasak.
Yang dipercaya menjelma menjadi cacing nyale.
Parade ini diikuti perwakilan dari setiap kecamatan di Kabupaten Lombok Tengah.
I think it's amazing because the
Music is wonderful.
We can see all the cultures from this land.
And yes, it's wonderful.
Puncak Festival Bau Nyale adalah berburu cacing nyale.
Nyale adalah cacing laut jenis palolo.
Cacing ini muncul di sepanjang garis pantai selatan Lombok.
Seperti Pantai Seger, Selong Belanak, dan Kuta.
Tahun ini puncak acara dipusatkan di Pantai Tanjung An.
Yang berada di Desa Pengembur, Pujut, Kabupaten Lombok Tengah.
Sejak pukul 3 pagi, sudah banyak orang yang berkumpul di Pantai Tanjung An.
Karena nyale lebih mudah ditangkap saat air laut pasang.
Nyale biasanya ditemukan di antara bebatuan pesisir pantai.
Untuk menangkap nyale, cukup menggunakan jaring halus dan tentunya alat penerangan.
Festival Bau Nyale, kalau dalam bahasa Sasak Bau Nyale itu mengambil nyale ya.
Nah, dan kepercayaan bagi masyarakat suku Sasak itu
Nyale ini adalah perwujudan dari seorang putri Mandalika.
Yang kalau kita makan ini nyalinya atau kita gunakan.
Itu akan memberikan sebuah keberkahan.
Dan mereka juga udah biasa makan nyale ini mentah-mentah kayak gini.
Iya nggak sih?
Nggak berani.
Nyale muncul setiap bulan ke-10 penanggalan Sasak.
Karena saat itulah nyale berkembang biak dan menuju pesisir laut yang dangkal.
Biasanya para nelayan akan menjual nyale hasil tangkapannya di pasar.
Namun sebagian warga ada yang membawanya pulang untuk dikonsumsi bersama keluarga.
Kalau buat orang Lombok sendiri, Festival Mandalika Bau Nyale ini kayak gimana sih?
Kalau menurut saya kayaknya seru aja gitu ya.
Hiburan rakyat aja gitu.
Jadi kalau misalnya kita datang ke sini memeriahkan, jarang loh Mbak, setahun sekali gitu kan eventnya.
Setelah mendapatkan cukup banyak nyale,
Saya akan mengolahnya menjadi sajian khas suku Sasak, yaitu pindang nyale.
Bagi masyarakat Lombok, Festival Bau Nyale ini adalah momentum ya Bu ya.
Untuk mendapatkan keberkahan dari si nyale ini.
Nah, salah satu resep yang akan saya masak sekarang dan cukup mudah sepertinya proses pembuatannya.
Karena bumbu-bumbunya juga sederhana.
Namanya apa, Bu, masakan ini?
Bahan-bahan yang digunakan adalah bawang merah, bawang putih, dan cabai rawit.
Ketiga bahan ini diiris tipis, kemudian dimasak bersama nyale.
Dengan dicampur sedikit minyak goreng dan garam.
Setelah nyale dimasak sekitar 10 menit, sajian pindang nyale siap disantap.
Nyale memiliki tekstur yang kenyal dan mengandung protein tinggi.
Wow, ini dia pindang nyale.
Ya udah, duluan.
Anita Mae, Robin Kitt, Lombok.